Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newsroom.
Gunung Merapi di Sumatera Barat terus mengalami erupsi.
Memasuki hari kelima tercatat sudah terjadi 149 kali letusan.
Untuk mengantisipasi hal yang tidak diinginkan, BPBD Sumatera Barat mulai menyiapkan puluhan ribu masker dan alas tidur.
Kepala Bidang Kedaruratan dan Logistik BPBD Provinsi Sumatera Barat, Rumainur menyebutkan,
Pihaknya telah menerima permintaan masker dari dua daerah.
Yang menjadi lokasi Gunung Marapi, yakni Kabupaten Tanah Datar dan Kabupaten Agam.
Bukan hanya masker, BPBD juga akan menyiapkan alas tikar serta berbagai peralatan pengungsian.
Guna mengantisipasi hal yang tidak diinginkan.
Memasuki hari kelima, Gunung Marapi di Sumatera Barat terus mengalami erupsi.
Hari ini tinggi kolom abu mencapai 1000 meter yang merupakan level tertinggi sejak awal erupsi pada Sabtu lalu.
Secara keseluruhan, sejak awal erupsi 5 hari lalu telah terjadi.
Untuk masker kita bukan menyiapkan khusus untuk itu sebetulnya.
Tapi BPBD ada stok masker sekitar 20.000.
Kalau terjadi bencana kebetulan erupsi butuh itu, kita turunkan bantuan untuk.
Mereka minta 10 ribuan, mungkin setengahnya kita akomodir dengan catatan.
Kalau mereka nanti butuh lebih, kita pasti akan kasih juga lebih.